Sebuah kios di Blok C Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat yang berada di lantai 1 pada Senin pagi terbakar.
Meski api dengan cepat dapat dipadamkan petugas pemadam kebakaran, belasan kios terpaksa ditutup sementara.
Petugas pemadam kebakaran Jakarta Pusat berusaha memadamkan api yang membakar sebuah kios baju dan celana yang berada di lantai 1 Blok C Pasar Tanah Abang.
Petugas sempat mengalami kesulitan memadamkan api akibat pekatnya asap di dalam kios dan banyaknya bahan yang mudah terbakar.
Seorang petugas pasar Tanah Abang menduga kebakaran terjadi akibat hubungan pendek arus listrik di kios yang terbakar.
Namun api dapat segera dipadamkan sehingga kebakaran tidak merembet ke kios lain.
Akibat peristiwa ini belasan kios terpaksa ditutup petugas kepolisian guna dilakukan penyelidikan untuk mengetahui penyebab kebakaran.
Kronologi kebakaran itu terjadi kurang lebih sekitar jam 7.
Kita mendapatkan informasi.
kronologi kebakaran di blok c lantai tiga
untuk sekarang di blok c lantai tiga sudah clear

sudah sudah bisa itu yang terbakar cuma dua kios saja

enam belas dari jakarta pusat empat dari kantor dinas
Pemadam kebakaran, 16 dari Jakarta Pusat, kemudian juga 4 dari suku dinas.
Sehingga penanganannya dilakukan memang sangat cepat seperti itu.
Karena memang mengingat ini sudah mendekati bulan puasa.
Kemudian juga mengingat sebentar lagi Lebaran.
Sehingga momentum-momentum ini, apalagi kita tahu Tanah Abang begitu selalu dipadati.
Terutama di waktu-waktu ini.
Sehingga untuk mengurangi kerugian-kerugian yang dialami oleh para pedagang akibat tutup toko.
Dan juga untuk membantu para pembeli agar tidak kesusahan.
Berdasarkan keterangan yang kami dapat juga.
Tidak ada korban jiwa.
Kerugian masih didalami.
Namun untuk apa penyebab kebakaran yang terjadi di sini?
Sementara dikatakan bahwa memang betul arus pendek listrik ataupun konsleting.
Namun pihak Polda Metro Jaya masih bekerjasama dengan warga-warga setempat.
Untuk mencari tahu apakah penyebab terjadi pastinya kebakaran di Blok C lantai 3 ini.
Apakah bisa dipastikan bahwa besok
Operasional pasar Blok C Tanah Abang ini bisa beroperasi kembali.
Atau masih harus menunggu beberapa hari ke depan?
Ya, Alfian, memang dikatakan bahwa penanganan ini dilakukan cepat.
Tadi bukan hanya damkar.
Tetapi juga bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Kemudian juga Satpol PP, Dishub, dan pihak-pihak lainnya.
Agar semuanya cepat ditangani seperti itu.
Sehingga sebenarnya sore nanti pun kalau memang listrik sudah nyala.
Karena memang diupayakan agar arus listrik dapat segera menyala.
Dan sistem perdagangan di sini bisa dilakukan kembali.
Sehingga tergantung kepada pemilik toko apakah ingin membukanya besok hari.
Ataupun nanti sore seperti itu.
Namun tidak ada kendala berarti.
Hanya aliran listrik kecuali di lantai 3 yang memang masih terdapat kotoran-kotoran.
Sisa-sisa genangan air yang memang cukup hitam.
Sehingga para pemilik toko, kios harus membersihkannya pelan-pelan.
Dan mengalirkannya dari atas ke bawah seperti itu.
Dan juga mengangkut barang-barang yang mungkin memang terkena dari air hitam itu.
Untuk dampak tidak terlalu parah.
Karena memang hanya dua kios yang terbakar di Blok C Tanah Abang, Jakarta Pusat ini.
Baik, terima kasih.
Sandra Insani langsung dari Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.